Yang viral di media sosial dan juga menyeret para pelakunya di Garut, Jawa Barat.
Ini menambah deretan panjang porno aksi di negeri ini.
Kami ajak Anda untuk berbincang dengan psikolog anak, remaja, dan keluarga Jovita Maria Ferliana.
Mbak Jovita, selamat malam.
Ya, selamat malam, Puspa.
Mbak Jovi, saya yakin Anda sudah mendengar tentang informasi ini, viralnya video ini.
Juga mungkin agak risih.
Tanggapan Anda terkait video asusila di Garut, Jawa Barat ini seperti apa?
Ya, jadi saya sangat prihatin ya dengan kondisi seperti ini.
Karena ini tertayang di media-media sosial yang memang bisa langsung dilihat oleh anak-anak gitu di usia berapapun.
Jadi karena ini terpapar dari media, bahkan WhatsApp sekalipun, WhatsApp group gitu.
Sudah memang terpapar di situ.
Nah, sehingga ini bisa sangat merusak kognitif dan juga ini ya anak-anak.
Dan juga.

Karena mereka melihat kemudian itu mereka ngerekam.
Dan kemudian mereka cenderung akan ada yang satu kemudian juga ingin melakukan.
Ada juga yang kemudian akhirnya timbul rasa ingin tahu.
Dan akhirnya ini namanya merusak moral si anak tersebut dan juga atau remaja tersebut.
Ini kan kasus kasus seperti ini sudah sangat banyak begitu ya, merekam diri sendiri ketika sedang melakukan aksi atau porno aksi tersebut.
Apa tidak menjadi pelajaran untuk banyak orang bahwa
Merekam melalui handphone atau melalui apa pun lah itu sangat beresiko begitu, Mbak Jovita.
Iya, sebetulnya harusnya seperti itu ya.
Nah, tapi tetap aja namanya kita nggak tahu di sini oknumnya itu dan kemudian pelakunya di sini apakah memang juga terlibat secara sengaja gitu.
Sebetulnya sih kalau misalnya mereka melakukan dan kemudian di situ ada video, harusnya mereka tahu bahwa itu adalah suatu hal yang bisa
Disebarluaskan ke media sosial.
Ini sebetulnya pelakunya itu juga adalah ya memang punya andil di sini juga dalam menyebarkan video-video tersebut.
Walaupun dia misalnya bukan dia yang menyebarkan, tapi dia lakukan dan kemudian itu diliput oleh kamera, itu sebetulnya dia juga sudah menyebarkan sebetulnya.
Kalau kita berbicara soal kesengajaan, apa sih yang sebenarnya melatar belakangi seseorang sengaja untuk merekam adegan asusila yang dilakukan?
Nah, itu ada beberapa faktor.
Yang pertama kita bisa
Lihat sebetulnya dari tujuannya.
Apakah memang tujuannya memang merusak gitu ya.
Ada memang sebagian-sebagian orang yang memang ingin merusak generasi muda.
Dan itu dilakukan dengan sengaja gitu ya.
Jadi termasuk sebenarnya bentuk dari terorisme juga di sini.
Nah, yang kedua adalah kita bisa lihat dari kesehatan mental orang yang bersangkutan.
Bisa saja memang dia memiliki kesehatan mental yang lemah gitu ya.
Atau di sini ada gangguan mental.
Nah, sehingga itu berkaitan dengan seksualitas.
Dan kemudian itu yang dilakukan, yaitu merekam diri sendiri dan kemudian menyebarluaskannya.
Nah, ini pelakunya salah satu pelakunya begitu.
Masih berusia belasan tahun ya, Mbak Jovi.
Iya. Bagaimana kemudian kasus asusila seperti ini sering kali menjerat pelaku yang masih belia?
Nah, iya, ini sebetulnya kalau masih belia seperti ini kan sebetulnya memang tanggung jawab orang tua juga masih berperan seperti itu.
Jadi sangat diharapkan memang orang tua berperan untuk mengawasi dan kemudian memberikan apa namanya.
Masukan dan juga saran.
Dan juga contoh-contoh kepada anak-anak mereka.
Nah, sehingga sebetulnya kalau kasus asusila ini walaupun dilakukan oleh anak di bawah umur, memang seharusnya juga dilakukan hukuman itu tetap berlaku gitu.
Karena memang hukum ini perlu untuk menimbulkan efek jera.
Karena kalau tidak nanti akan di kemudian hari akan ada lagi orang-orang atau anak-anak ataupun remaja di bawah umur yang akan melakukan hal yang sama lagi.
Apalagi mereka menganggap bahwa dengan seperti ini mereka akan menjadi ada trend topic.
Akan bisa booming dan sebagainya.
Dan ini akan meningkatkan suatu hal yang menurut mereka itu adalah kayak kepuasan gitu ya.
Nah, sehingga kalau ini memang dihukum atau kemudian diberlakukan hukum walaupun memang usianya masih belia.
Nah, ini adalah suatu langkah yang bagus sebetulnya karena akan menimbulkan efek jera kepada pelaku di bawah umur lainnya.
Tapi karena masih di bawah umur, jadi tetap aja saat dilakukan hukuman tersebut, memang harus ada pendampingan tetap dari orang tuanya.
Nah, sekarang video asusila ini sudah terlanjur viral, sudah terlanjur menyebar begitu.
Bagaimana kemudian menangkal video tersebut agar tidak dikonsumsi oleh anak anak?
Sebetulnya kalau dari kita sendiri adalah stop untuk memforward berita tersebut ya.
Karena dengan kita ikut memforward berita tersebut, berarti kita ikut juga menyebarluaskan itu.
Nah, sehingga kalaupun kita menerima, kita stop sampai di tangan kita.
Kemudian kalau perlu juga kita bisa menghimbau teman-teman atau kerabat kita.
Untuk juga stop untuk men-forward berita-berita ataupun video-video seperti itu.
Kemudian yang kedua, apabila memang itu sudah secara tidak sengaja sudah dilihat oleh anak-anak kita.
Kita memang harus berkomunikasi dengan anak kita dan menjelaskan bahwa perbuatan itu adalah perbuatan yang sangat tidak baik.
Kemudian merusak moral mereka.
Dan juga kita harus bicara kepada anak-anak kita bahwa ini adalah perilaku yang memang melanggar hukum.
Baik, terima kasih banyak Mbak Jovita Maria Verliana, psikolog. Iya.
Atas perbincangannya di CNN Indonesia Connected.